Untuk mengetahui informasi lengkap, sudah ada koresponden CNN Indonesia Yogi Tujuliarto di Malangbong di Garut, Jawa Barat.
Kita akan sapa Yogi. Yogi, apakah Anda sudah melihat adanya derasnya arus balik pada hari ini atau apa yang Anda bisa informasikan kepada kami terkait dengan arus balik ini?
Baik Budi, saya sekarang sedang di wilayah Malangbong, tepatnya di pertigaan Malangbong.
Nah, memang ada perbedaan kondisi dibandingkan dengan kemarin dengan hari ini ya Budi.
Kalau kemarin memang arus lalu lintas di antara arus balik dan arus mudik ini masih ada hampir sama kepadatannya.
Namun hari ini arus menuju ke arah Garut maupun Tasik ini masih atau sangat berkurang jauh.
Nah, sementara arus untuk menuju ke Bandung dan Jakarta ini sudah bertambah dan mulai padat dari tadi siang, sekitar pukul 11 siang atau Sabtu siang.
Nah, kepadatan ini didominasi oleh kendaraan berplat.
B dan D, artinya arus balik dari arah Garut dan Tasik menuju Jakarta dan Bandung ini sedang terjadi di jalur selatan.
Nah, diperkirakan kondisi ini akan terus terjadi sampai pada besok siang dan besok malam.
Nah, tapi hari ini belum puncak ya. Kemungkinan besar puncak akan terjadi atau puncak arus balik di wilayah selatan, jalur selatan ini akan terjadi pada Minggu malam.
Karena pada Senin malam, Senin paginya banyak masyarakat yang sudah memulai aktivitasnya bekerja.
Nah, untuk mengantisipasi kepadatan lalu lintas di beberapa titik rawan kemacetan, petugas kepolisian daerah Jawa Barat telah mempersiapkan atau bahkan menambah personil di beberapa titik.
Seperti di daerah Leles, daerah Kedungora, daerah Limbangan, dan juga di tempat saya saat ini yaitu Malangbong.
Sejumlah personil dipersiapkan dan ditambah untuk membantu masyarakat mengurangi atau mengurai kemacetan.
Dan untuk di wilayah Malangbong ini memang tidak dipersiapkan rekayasa yang spesial.
Tapi masyarakat dengan kendaraan kecil yang ingin melintas di jalur selatan, tepatnya di arah Malangbong, untuk dianjurkan menggunakan jalur Sumedang untuk menuju Jakarta dan Bandung.
Agar tidak atau menghindari kepadatan lalu lintas.
Yogi, yang terakhir dari saya, meskipun saya lihat banyak kepolisian yang ada di sekitar Anda, kemudian rekayasa, kemudian dilakukan on and off ya di kawasan itu.
Tapi Anda punya catatan, misalnya catatan kritis terkait dengan jalur di wilayah selatan ini, terutama di Garut, Tasik yang menuju Bandung dan Jakarta.
Untuk kesehatan kritis sebenarnya bukan catatan kritis, tapi memang jumlah kendaraan yang telah melintas di jalur selatan pada siang sampai malam ini itu peningkatannya lumayan banyak ya.
Jadi sampai pukul 16 malam ini atau sorry maksud saya sampai pukul 18 atau jam 6 sore tadi tercatat hampir 100.000 kendaraan yang melintas arus balik di jalur selatan menuju Nagreg, Bandung, dan Jakarta.
Nah, memang ada beberapa titik yang memang diperhatikan sebagai titik rawan kemacetan, seperti tadi ada Leles, ada Limbangan, ada Kedung Ora, termasuk Malangbong.
Tapi ini kemacetan yang akan terjadi bukan karena arus mungkin ada pertigaan atau persimpangan dan gangguan lainnya, tapi karena memang volume kendaraan yang meningkat, berangsur meningkat setiap jam, Budi.
Baik, terima kasih Yogi Tujuliarto yang melaporkan langsung dari Malangbong, Garut, Jawa Barat.